Ini berita yang bikin nyes ya.
Di Bandara Juanda kali ini, Sidoarjo, Jawa Timur per 1 November 2016 mendatang naik lagi.
Meski para penumpang tidak merasa keberatan, namun kenaikan tarif ini diharapkan bisa dibarengi tentunya.
Dengan meningkatnya pelayanan kepada para penumpang.
Kenaikan tarif airport tax diberlakukan baik untuk penerbang domestik maupun internasional.
Tarif penerbangan domestik yang semula Rp75.000 dinaikkan menjadi Rp90.000 atau naik Rp15.000.
Sementara untuk penerbangan internasional naik dari Rp200.000 menjadi Rp210.000 atau naik Rp10.000.
Pihak PT Angkasa Pura I Bandara Juanda mengaku sudah melakukan sosialisasi.
Yakni dengan memasang pengumuman tarif baru di ruang check-in.
Serta melakukan sosialisasi kepada pihak maskapai dan internal.
Agar nantinya bisa dijelaskan kepada penumpang. Dasarnya adalah pertama memang keputusan dari Kementerian Perhubungan tentang dasar kenaikan tarif PJB ini, tetapi juga hal tersebut didasarkan.